Massa Pemuda Pancasila dan Forkabi saling serang di Jalan Hos Cokroaminoto Kreo Larangan, Tangerang, Banten, Minggu malam.
Kedua kubu yang mempersenjatakan diri dengan golok, samurai, dan balok ini berduel di tengah jalan.
Massa dari masing-masing kelompok juga saling lempar botol dan batu.
Perkelahian dipicu perebutan lahan parkir tak jauh dari lokasi kejadian.
Satu orang dari salah satu kubu menjadi korban luka bacokan.
Keributan membuat pemilik toko di sekitar lokasi memilih untuk tutup lebih cepat.
Usai bentrokan, pihak kepolisian langsung memanggil sejumlah pemimpin ormas.
Terkait masalah parkir.
Jadi saat ini sudah kita komunikasikan.
Kedua belah pihak dan sudah kondusif, dan sekarang ini kita sedang komunikasikan kita ke Polsek.
Sejumlah anggota polisi dari unit Sabara disiagakan di lokasi kejadian untuk mengantisipasi bentrok susulan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.